Lagi pada ngapain?
Habis makan rujak ya?
Habis makan apa tuh?
Bukannya habis makan.
Habis ditinju Kang Mus 3 kali.
Daripada duduk bingung.
Mending bantu saya aja.
Cari orang yang ngejual HP anaknya Kang Mus.
Saya ke belakang dulu.
Masih ada satu dus lagi.
Sebenarnya kita cari siapa?
Kok masih nanya?
Terus kita mau nyari siapa?
Terus mau nyari di mana?
Kang.
Ini buku pelajaran aku pas SD, SMP, sama SMA.
Ya daripada disimpan gak ada gunanya.
Mending aku sumbangin di perpustakaan kamu.
Ya siapa tahu kan bermanfaat buat orang lain.
Daripada disimpan di gudang.
Kayaknya aku nggak rugi kecopetan 500 ribu.
Gantinya lebih dari itu.
Nah, ini bonusnya.
Bekas punya aku sama.
Mami. Mau kan?
Ya, beritanya sih mungkin udah basi.
Tapi di dalamnya ada artikel-artikel yang bermanfaat.
Terima kasih ya.
Kamu tolong antar Uyan sampai rumahnya.
Terus bawa ini semua ya.
Oh iya, aku mau pamit sama bapakmu.
Nanti aku kasih tahu.
Uyan udah pamit tadi, Pi.
Diantar sama Amin.
Soalnya dia harus bawa buku-buku sama majalah bekas.
Sebenarnya dia tuh anak baik itu.
Tapi nggak rapih aja.
Kurang apa tuh ya?
Kata Papi cuma temen biasa.
Terus teman istimewanya.
Kapan dibawa ke sini?
Pasti belum berhasil.
Nggak tahu harus nyari siapa.
Nggak tahu harus nyari ke mana.
Saya akan cari sampai ketemu.
Biarpun saya nggak tahu.
Yang saya cari siapa?
Saya nggak tahu harus cari ke mana.
Tenang aja lah, pokoknya pasti bisa.
Sebentar, nanti saya telepon lagi.
Tapi nggak semua dipakein gambar tempel kayak gini.
Ini punya siapa?
Beli di mana?
Beli second, Kang, di orang.
Bawa ke sini orangnya.
Habis makan rujak ya?
Habis makan apa tuh?
Bukannya habis makan.
Habis ditinju Kang Mus 3 kali.
Daripada duduk bingung.
Mending bantu saya aja.
Cari orang yang ngejual HP anaknya Kang Mus.
Kayaknya mah diambil orang.
Dijual untuk saya.
Sekarang kita tahu.
Berarti kamu kenal dong sama orangnya.
Kita itu satu tim.
Persib mah pemain sepak bola.
Saya bilang kan seperti.
Kita sebagai satu tim.
Kita harus kompak dan saling percaya.
Berantem cuma bikin susah.
Selama ini kan kita sudah bagi tugas.
kita harus berpikir dan berpikir saja ya
Yang mengatur strategi dan pengawasan.
Kamu yang mengeksekusi.
Terus hasilnya dibagi dua.
Jadi HP tadi lakunya memang cuma 100?
Berarti kamu gak bohong.
Berarti saya yang salah.
Sudah nuduh kamu.
Ah, itu makan karena masih belum benar-benar kompak.
Belum benar-benar saling percaya sebagai satu tim.
Mau beli handphone lagi?
Atau yang tadi ada masalah?
Ya, barang second gitu.
Saya beli dari orang yang salah.
Panjang kalau dijelasin mah.
Cici tahu nggak sama yang ngejual handphone yang tadi ke saya?
Saya sih nggak tahu. Kayaknya sih bukan orang jauh.
Soalnya udah berapa kali saya pernah lihat dia lewat.
Tapi Kang, kata Cici mah kayaknya bukan orang jauh, Kang.
Gak usah gimana, mau cari masalah.
HP yang kamu jual ke saya itu dari mana?
Eh, dari mana?
Eh, mau kabur.
oke aku akan bawa
Ke tempat sepi.
Mau pergi lagi? Iya. Baru pulang kenapa mau pergi lagi?
Ada urusan. Terus kenapa pulang? Mang!
Kenal saya? Enggak.
Muslihat? Pernah.
Dengar. Kang Mus? Kang Mus itu muslihat.
Baru dengar aja.
Belum tahu orangnya.
Kalian tahu siapa orangnya?
Kamu tahu siapa orangnya?
Itu kita kan satu tim.
Kalian belum tahu muslihat.
Tapi kalian sudah tahu anaknya.
Anaknya yang kalian curi HP-nya.
Sudah makan siang?
Keluarin semua yang tadi mereka makan.
Kok ada di Bapak?
Angkot yang tadi kamu naikin, Bapak cari, ketemu.
HP kamu jatuh di angkot.
Disimpan sama sopirnya.